Timbunan obat yang direkomendasikan untuk pasien COVID-19 berhasil dibongkar Satreskrim khusus Polres Jakarta Barat.
Di sebuah gudang di Kompleks Ruko Peta Barat Indah 3, Blok C8, Kalideres, Jakarta Barat.
Ratusan kardus berisi ribuan obat untuk pasien COVID-19 tersebut dikirim dari Semarang, Jawa Tengah sejak 5 Juli lalu.
Dan akan dipasarkan di kawasan Jabodetabek.
Petugas menduga penimbunan obat dilakukan lantaran pedagang hendak menjualnya lebih mahal daripada harga yang ditetapkan pemerintah.
Bahkan pemilik obat-obatan tersebut menyatakan stok kosong saat BPOM menanyakan persediaan obat azitromisin pada 7 Juli lalu.
Kami menemukan bukti lain dari salah satu apoteker yang menjelaskan bahwa jenis obat azitromisin, jadi obatnya seperti ini, ya. Azitromisin ini, ya. Ada percakapan.
Siap. Dari pemilik PT itu untuk tidak dijual dulu. Artinya ada indikasi untuk ditimbun. Ya. Kemudian ada salah satu juga permintaan dari salah satu.
Customer yang menanyakan obat tersebut sudah ada atau belum, tapi dijawab belum ada. Ya, artinya bahwa sebenarnya.
Obat itu sudah ada, tapi disampaikan bahwa belum ada.
Petugas kini masih melakukan pengembangan kasus penimbunan obat tersebut.